Dan untuk mengetahui informasi terkini dari dampak banjir Bandara Ahmad Yani Semarang,
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom dengan Hardi Arianto.
General Manager PT Angkasa Pura I, Kantor Cabang Bandara Jenderal Ahmad Yani Semarang.
Dan kita sudah bergabung ya sore hari ini. Pak Hardi, selamat sore.
Pak Hardi, bisa dielaborasi bagaimana kondisi dari Bandara Ahmad Yani pada sore hari ini?
Apakah masih tergenang banjir, landasan masih belum bisa dipakai?
Seperti apa, Pak?
Terima kasih, saya informasikan kepada Mbak bahwa sore ini Bandara Jenderal Ahmad Yani Semarang.
Insya Allah besok pagi sesuai dengan notam yang kami ajukan ke Airnav.
Untuk membuka lagi penerbangan rencana besok pagi hari Minggu pukul 06.
Dan saat ini sudah surut sebagian besar di runway kami.
Dan tetapi kami masih belum.
Mengizinkan untuk keselamatan penerbangan itu sendiri.
Iya betul, karena memang keselamatan penumpang adalah prioritas nomor satu ya Pak Hardi ya.
Tapi mungkin bisa dijelaskan lebih lanjut, Pak, untuk hari ini sendiri.
Ada berapa penerbangan yang tertunda jadwal penerbangannya?
Sore ini, hari ini terdampak untuk cancel adalah 21 penerbangan.
Yaitu dengan tujuan Pangkalan Bun, Surabaya, Banjarmasin, Makassar.
Kemudian rencana besok pagi.
Reschedule untuk penerbangan ini kita laksanakan.
Dan untuk besok juga karena yang khusus untuk Pangkalan Bun dan sebagainya ini karena reschedule maka ada extra flight.
Kami sudah koordinasi dengan seluruh maskapai penerbangan yang ada di Semarang.
Oke, ada penumpukan nggak Pak di bandara?
Tadi pagi sedikit iya.
Karena ada kurang lebih 7 penerbangan yang kita batalkan.
Sehingga sedikit terjadi penumpukan dan sudah tetap kita lakukan untuk protokol kesehatan di sana.
Sehingga ini kita berikan pengertian kepada seluruh pengguna jasa bandara.
Dengan adanya bencana banjir yang hujan yang sangat deras tadi malam.
Senang mendengar ya Pak.
Protokol kesehatan memang harus tetap dijalankan di mana pun kondisi.
Walaupun saat itu kondisi daruratnya sedang terjadi ya Pak ya.
Penumpang yang harus tertunda kemudian juga reschedule dari flight penerbangannya ini.
Apakah mendapat kompensasi selain bentuk reschedule dari jadwal penerbangannya itu, Pak?
Sementara dari maskapai yang baik pihak Garuda, kemudian dari Citilink dan sebagainya.
Ini ada kompensasinya tidak ada, tetapi reschedule ini khusus untuk yang pemberlakuan dari data kesehatan.
Yaitu untuk misalkan antigennya sudah waktunya habis.
Ini kami sudah koordinasi dengan pihak KKP Bandara Kesehatan untuk bisa besok diberikan kebijaksanaan.
Dan sudah clear, besok tidak usah khawatir bagi pengguna jasa.
Masih bisa kita layani penerbangan dan sesuai dengan schedule hari ini.
Tiketnya nggak diganti atau memang tiket yang seharusnya terbang buat hari ini dialokasikan untuk tiket reschedule itu, Pak?
Untuk hari ini yang reschedule bisa besok dilaksanakan.
Yang membatalkan maka akan dikembalikan uangnya oleh maskapai seluruhnya.
Yang reschedule bayar ulang, Pak, atau menambah nominal pembayaran?
Terima kasih Pak Hardi Arianto atas informasinya.
Semoga kondisinya lekas membaik.
Landasan dari Bandara Ahmad Yani bisa dipakai ya Pak besok pagi ya dengan aman dan juga lancar.